Selamat malam. Di tengah era persaingan yang kian ketat di segala bidang,
Ternyata tak mengikis kultur berbagi atau aksi kemanusiaan di masyarakat.
Bahkan ada yang memanfaatkan kemajuan teknologi untuk memicu sebuah aksi kemanusiaan yang lebih masif lagi.
Seperti pengumpulan dana masyarakat untuk bantuan sosial melalui platform digital.
Seperti apa geliat tren ini berjalan di masyarakat?
Lalu, bagaimana mekanisme bantuan sosial ini mampu memberi banyak manfaat dan menjaga kepercayaan para donaturnya?
Kami akan hadirkan para pelaku penggalang donasi sosial malam ini bersama saya,
Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.
Tangan di bawah pasti sudah tidak asing lagi di telinga kita. Makna dari pepatah ini adalah memberi kepada sesama amatlah lebih baik daripada meminta-minta. Melalui pepatah ini, masyarakat secara luas dimotivasi untuk kerap memberikan bantuan ataupun pertolongan kepada siapa pun yang membutuhkan. Nah, pepatah ini tampaknya rajin dipraktikkan oleh rakyat Indonesia. Tahun lalu, sebuah lembaga bernama Charity
Charities Aid Foundation atau CAF merilis World Giving Index atau tingkat kedermawanan dunia.
Indonesia menduduki peringkat ke-7 dunia dalam hal memberi bantuan ke sesama. Luar biasa. Dari penelitian CAF, 75% orang Indonesia pernah mendonasikan uangnya untuk membantu sesama.
Dalam kegiatan-kegiatan sosial membantu sesama di tahun lalu.
Adapun dua negara Asia yang peringkatnya lebih tinggi dari Indonesia adalah Myanmar dan Sri Lanka.
Myanmar bahkan menempati posisi teratas selama 3 tahun berturut-turut.
Jadi sebenarnya kultur atau nature orang kita itu baik-baik semua.
Mungkin media-media yang ada terlalu sedikit memotret kebaikan dibanding keburukan.
Nah, ngomong-ngomong soal kebaikan, orang-orang Indonesia saking banyaknya orang baik, sampai-sampai ada yang bekerja sebagai maklar sedekah.
Ini jelas beda karena sepengetahuan banyak orang, istilah maklar atau broker identik dengan profesi yang menjadi perantara jual beli.
Pokoknya bersifat komersial dan mencari untung.
Di Surabaya ada suatu komunitas yang menamakan dirinya Broker Sedekah.
Kalau ada permintaan bantuan, Mbak, ada kesehatan, udah kritis gitu kayak terus pendidikan atau apa kayak bagi sembako, bagi makan.
Grup WA itu orang-orang yang selama ini support kegiatan broker sedekah.
Jadi kita tidak cari dana keluar, enggak.
Jadi dari donatur sendiri dulu, biasanya insya Allah 2-3 hari sudah closing gitu.
Ternyata tidak hanya istilah maklar atau brokernya, mereka juga unik karena melakukan program donasi dengan sistem lelang.
Asal jangan mangkrak saja, kayak Hambalang.
Nah, praktik lancung maklar proyek yang sering kita dengar di proyek-proyek besar pemerintah ternyata juga terjadi di dunia maklar sedekah ini.
Beberapa bulan yang lalu, seorang maklar sedekah ketahuan membeli sebuah mobil mewah dan handphone mewah untuk kepentingan pribadi.
Itu semuanya dibeli dari uang donasi masyarakat.
saya mengaku salah mengaku bodoh ya
Salah mengaku bodoh ya, karena saya tidak bisa memilih bantuan yang masuk. Saya memohon maaf.

Buat donatur, buat saudara-saudara saya sudah membantu dalam kegiatan saya.
Saya mohon maaf, beribu-ribu maaf karena ini bodohnya saya, karena tidak.
Saya tentang mengelola bantuan.
Tidak cuma mengaku salah, Cak Budi juga sampai mengaku bodoh.
Di satu sisi ada pelaku sudah mengaku salah dan meminta maaf.
Tapi di sisi lain, kasus ini sudah bikin heboh.
Banyak yang merasa tertipu oleh ulah Cak Budi.
Lalu kira-kira apa tanggapan Menteri Sosial terkait ini?
Beliau, maaf bahasanya beliau karena kebodohannya belum memanage itu dengan baik.
Maka tadi pada saat makan siang.
Saya juga sampaikan kepada beliau karena.
sudah lah saya tanpa ada yang membantu pun saya akan tetap melayani
Saya tanpa ada yang bantu pun saya akan tetap melayani. Saya bilang.
Kalau komitmen itu memang kuat terbangun pada Cak Budi, segera bikin lembaga.
Ibu Menteri masih baik ternyata, masih sebatas memanggil dan menasihati.
Ini kembali menegaskan pernyataan saya di awal.
Kalau orang Indonesia itu baik-baik sesungguhnya.
Masih soal kebaikan orang-orang Indonesia.
Di negeri ini memberi donasi tak melulu berwujud uang ataupun makanan.
Salah satunya persoalan yang dihadapi sejumlah warga Brebes.
Tapi sebelumnya saya akan ajak Anda untuk menebak dulu.
Kira-kira bantuan seperti apa yang tepat untuk menjawab keluhan dari ibu ini?
Pagi, Bu, kalau mau buang air besar, di mana?
Bu? Di kali sono. Pakai itu, tobong itu? Nggih. Nggak ada WC di rumah? Nggak ada WC-nya.
Kalau mau mandi?
Mandi di sono, di numpang di tangga.
Ini apa nggak ada WC?
Nggak punya, orang nggak mampu.
Nah, setelah mendengar keluhan Ibu Sutirah tadi,
Kira-kira bantuan apa yang bisa kita berikan?
Uangkah atau jamban?
Sesuai data dari Dinkes Kabupaten Brebes.
Tahun 2017 ini di bulan Mei.
Ada sekitar 181.000 kepala keluarga yang belum mempunyai jamban.
Kami kemudian membentuk sebuah komunitas namanya Relawan Jamban Tuntas.
Yang kami mencoba untuk melakukan action nyata.
Dengan membantu warga masyarakat miskin yang belum punya jamban.
Yang di mana harga jamban sesungguhnya itu sekitar 1,3 juta.
Atau 1 juta.
Secara tinggi, namun kita melakukan stimulan.
Masyarakat miskin cukup membayar.
500.000, sisanya akan di-cover oleh.
Nah, ini penting ini.
Di negeri ini, donasi bisa dalam bentuk apa saja.
Termasuk berwujud jamban.
Yang mengurusnya pun lembaga khusus.
Lembaga Khusus Jamban.
Ini bukan bercanda, tapi sungguhan.
Masih berbicara mengenai kebaikan atau jiwa sosial orang-orang Indonesia.
Umumnya kebaikan berupa aksi memberi sedekah.
Atau apa pun bentuknya.
Begitu marak terlihat di momen-momen keagamaan.
Seperti yang dilakukan presiden kita, Joko Widodo.
Salah satu bentuk aktivitas donasi yang rutin kita saksikan setiap tahun adalah ketika Presiden membayar zakat.
Besaran zakatnya pun sampai dirilis ke publik.
Tak tanggung-tanggung Pak Jokowi membayar zakat sampai 45 juta rupiah.
1,8 miliar rupiah.
Melihat ekspresi Pak Jokowi tadi, kok saya jadi ikut tegang ya?
Seperti mau menikahi anak orang saja tadi.
Nah, itu tadi soal zakat.
Semakin besar penghasilan, makin besar pula besarnya pemberiannya.
Saya jadi terbayang-bayang kalau pejabat-pejabat dan para taipan di negeri ini rajin bayar zakat penghasilan.
Harusnya bisa jadi sesuatu.
Tapi kok ya sudah lah ya.
Masih soal aksi berbagi pejabat.
Pemandangan memberi banyak sedekah juga rutin disorot media di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pejabat mana lagi yang begitu sering disorot di kota itu selain Wakil Presiden Yusuf Kala?
Saban Lebaran, Pak JK selalu pulang kampung dan bagi-bagi sedekah.
Kita lihat suasananya.
Suasana seperti ini seperti mengulang situasi tahun-tahun sebelumnya.
Di depan kediaman keluarga.
Besar Wakil Presiden Yusuf Kala.
Warga yang khawatir tak kebagian jatah sedekah JK mencoba keluar dari antrean dan menerobos penjagaan petugas.
Padahal acara utama di rumah JK adalah silaturahmi dengan warga.
Adapun pembagian sedekah berupa uang sebesar Rp100.000 untuk orang dewasa dan Rp50.000 untuk anak-anak.
Itu yang tadi namanya silaturahmi sambil dorong-dorongan.
Ada benarnya juga kata orang tua dulu.
Embel-embel uang atau kompensasi kadang bisa merusak silaturahmi.
Masih berbicara aksi berbagi di masyarakat khususnya di momen-momen keagamaan.
Ada lagi tradisi berbagi tunjangan hari raya.
Tunjangan sejatinya berupa benefit tambahan yang diberikan sebagai kompensasi kerja pekerja, baik itu pegawai negeri maupun pekerja swasta.
Tapi di Indonesia punya fenomena yang berbeda.
Ada ormas yang meminta THR pada warga.
Datang ke toko.
Saya untuk meminta sumbangan.
Nah, yang terjadi pada saat bulan puasa ini adalah mereka tuh datang bergerombol dengan membawa sebuah amplop yang isinya adalah permintaan dana THR.
Nah, kebetulan saya memang nggak ada di toko, jadi dikasihkan kepada anak-anak yang ada di sana.
Kemudian 3 hari kemudian atau 4 hari kemudian mereka akan datang dengan berkelompok dengan sekitar 7-8 orang datang naik motor meminta amplop itu yang jelas ada isi.
Itu minta THR atau penodongan ya?
Atau mungkin ormas merasa sudah berjasa buat warga dan pedagang, makanya menuntut THR.
Ya sudahlah, kalau soal ini mungkin masih bisa diperdebatkan layak tidaknya, tapi tidak dengan yang satu ini.
Dua hakim di Pengadilan Negeri Tembilahan meminta tunjangan hari raya kepada para pengusaha di Kabupaten Indragiri Hilir, Riau.
Permohonan THR-nya pun menggunakan surat berkop resmi.
Merespon hal ini, Ketua Mahkamah Agung naik pitam.
Yang jelas kedua-duanya kena hukuman disiplin.
Dan dua-dua dicopot dari jabatannya.
Dan dua-duanya tidak mendapatkan tunjangan hakim.
Kalau ini setuju saya, Pak.
Tindak tegas pejabat yang merusak wibawa penegakan hukum.
Tangan pejabat kan idealnya di atas untuk beramal.
Bukannya malah di bawah mengemis ke sana kemari.
Ngomong-ngomong soal aksi amal, ternyata banyak cara yang dilakukan untuk mengajak orang lebih banyak untuk beramal.
Salah satunya seperti yang dilakukan oleh sejumlah musisi di tanah air.
Gelar musik jazz ini bukanlah diselenggarakan di gedung khusus pertunjukan.
Acara yang bertajuk Ramadan Jazz Festival ini digelar di halaman Masjid Cut Mutia, Jakarta usai sholat taraweh.
Hasil penjualan tiket dari acara ini kemudian didonasikan untuk kepentingan pendidikan.
Seperti bantuan renovasi salah satu sekolah di Tangerang yang dikumpulkan melalui situs penggalangan dana.
Ini tumben-tumbennya nyanyi di masjid dan tidak dimarahi oleh orang-orang tertentu.
Coba kita tanyakan salah satu artis pengisi acaranya.
Sebenarnya apa motivasi mereka menggelar acara ini? Di masjid pula.
Dengan keberagaman yang kita miliki gitu ya.
Ya, ruang-ruang seperti ini dalam arti ruang keagamaan, dalam arti area ya.
Seperti di area Masjid Cut Mutia ini ya bisa jadi contoh, bisa jadi gambaran bahwa.
Toleransi itu apa ya?
Melewati batas batas yang menurut saya.
Ini bukan bicara tentang ideologi gitu.
Ini tapi bicara tentang bagaimana jembatan peradaban itu dirajut lewat musik.
Sesungguhnya dan sejujurnya saya belum mengerti apa maksudnya Glenn Fredly tadi.
Coba kita putar kembali pernyataannya ya, kita ulang lagi.
Dengan keberagaman yang kita miliki gitu ya.
Ya, ruang-ruang seperti ini dalam arti ruang keagamaan, dalam arti area ya.
Seperti di area Masjid Cut Mutia ini ya bisa jadi contoh, bisa jadi gambaran bahwa.
Toleransi itu apa ya?
Melewati batas batas yang.
Yang menurut saya.
Ini bukan bicara tentang ideologi gitu.
Ini tapi bicara tentang.
Jembatan peradaban itu dirajut lewat musik.
Oke, sepertinya saya lebih mudah paham isi lagu-lagu Glenn dibanding pernyataannya tadi.
Kita kembali pada topik semula.
Tadi sudah sempat kita singgung mengenai situs penggalangan dana.
Nah, ini adalah cara baru menggalang donasi di era digital.
Meski tanpa interaksi langsung, namun mampu merangkul banyak donatur.
Salah satu bentuk aktivitas yang sempat kami rekam adalah.
Yang dilakukan berbagibuka.com.
Kita list masjid-masjid yang memang akan kita salurkan.
Itu ada juga yang memang dari awal sudah terdaftar.
Di awal sudah mendaftar.
Ada juga yang memang secara insidental mereka request.
Hari ini mereka butuh makanan berbagi buka.
Dan kita masukkan untuk list itu.
Nah, dari sana semua list yang masjid yang sudah kita masuk.
Kita siapkan ke komunitas Ito Rangers yang memang kita bentuk.
Tren aksi donasi untuk kegiatan kemanusiaan melalui media online.
Belakangan kian meningkat.
Seperti apa geliatnya dan bagaimana mengelolanya?
Nantikan perbincangan saya dengan salah satu pengelola situs donasi kemanusiaan.
Dan karena saya pengagum Bung Hatta.
Nah, ini versi online nih sebenarnya gitu.
Gotong royong adalah hal yang lazim di Indonesia.
Termasuk di antaranya urun dana untuk membantu sesama.
Belakangan aksi urun dana juga bisa dilakukan secara praktis dengan sistem online.
Istilahnya crowdfunding ya.
Kami akan membahas bagaimana aksi urun dana online ini bekerja dan kemudian menjadi tren.
Khususnya bagi kalangan filantropis di tanah air.
Telah hadir bersama saya Muhammad Al-Fatih Timur.
Pendiri sekaligus menjabat sebagai Chief Executive Officer.
Sebuah situs yang khusus melayani aksi sosial urun dana atau crowdfunding.
Ceritain sedikit deh soal kitabisa.com ini apa?
Jadi kitabisa.com sederhananya sih kotak amal berbentuk online.
Kalau di luar negeri sebutnya crowdfunding.
Jadi kita sebuah website yang memfasilitasi siapa pun dari mana pun.
Untuk bisa menggalang dana melalui website kita.
Jadi kita sebagai penengah lah antara mereka yang menggalang dana.
Dan donatur yang mau berdonasi.
Itu mulainya dari mana? Inisiatifnya tuh datang dari mana? Jadi.
Jadi saya tuh pengguna crowdfunding di US, Mas.
Kayak beberapa website di luar.
Dulu saya sering demo, ikut kegiatan sosial.
Saya ngerasa crowdfunding ini sebenarnya bisa diterapkan.
Nggak hanya untuk bisnis, tapi juga untuk sosial.
Saya juga ingat dulu Bung Hatta bilang.
Nah, ini versi online nih sebenarnya gitu.
Nah, itulah akhirnya dari sana saya kepikiran kenapa nggak kita bikin crowdfunding.
Tapi buat sosial.
Saya presentasiin ke dosen saya, Pak Renald waktu itu.
Kemudian saya kerja di rumah Renald Kasali ya.
Profesor Ratna Kasali.
Dan beliau support.
Jadi beliau ngasih kita resources lah untuk kita berkembang.
Tahun 2013 waktu itu pertama kali.
Kan itu kan masih jarang-jarang ya.
Orang apa sih ini sebenarnya?
Dan kebiasaan orang Indonesia itu punya kecenderungan.
Kalau punya atau mau menderma tuh biasanya ngasih sendiri.
Nah itu gimana tuh?
Jadi kita awalnya itu yang kita target bukan donaturnya.
Tapi orang yang mau menggalang dananya.
Jadi orang-orang yang punya proyek sosial.
Orang-orang yang punya teman yang lagi sakit.
Jadi kita jadi wadah untuk menggalang dana lah.
Ibaratnya kalau dulu kan orang galang dana pakai nomor rekening.
Kalau kayak gitu kan pertama nggak transparan.
Kita nggak tahu berapa yang terkumpul.
Kemudian kedua, orang juga nggak tahu ini buat apa nomor rekeningnya.
Terus nggak ada jangka waktunya gitu ya.
Kalangan-kalangan penggiat sosial.
Yang mereka mau bikin rumah belajar.
Mau ngasih beasiswa ke anak yatim.
Sehingga muncullah banyak proyek-proyek.
Nah, ketika project ini muncul di Kitabisa.
Mereka nyebarin sendiri juga.
Jadi donasi dong.
Saya bikin halaman nih di Kitabisa.
Donasi melalui kitabisa.com/ apa gitu.
Nah, pelan-pelan makin lama.
Makin banyak project yang masuk.
Sampai akhirnya ada beberapa project yang viral.
Waktu itu 2013 ada sekolah anak jalanan di Depok.
Namanya master.
Yang waktu itu terancam digusur.
Yang akhirnya harus pindah ya.
Akhirnya harus pindah.
Tapi akhirnya anak-anak UI waktu itu.
Kalau dulu kan mereka demo gitu ya.
Ngelawan Satpol PP gitu.
Kalau sekarang mereka masuk ke online.
Masuk ke Kitabisa.
Mereka bikin halaman.
Jadi dia bikin penggalangan dana online.
Satu minggu 130 juta.
Satu minggu ya?
Itu yang waktu itu jadi ibaratnya apa ya?
Tipping point-nya lah.
Ternyata orang bisa nih.
Udunan, urunan untuk sosial.
Nah, abis itu pelan-pelan makin banyak project-project.
Dompet Dhuafa, pakai.
Sampai sekarang artis-artis juga pakai buat galang dana.
Apa yang kualifikasinya?
Saya mau bikin MCK buat lingkungan saya gitu.
Jadi semua jenis penggalangan dana online.
Bisa difasilitasi selama tidak melanggar undang-undang.
Tapi dia melalui proses verifikasi Kitabisa juga.
Jadi orang yang daftar di Kitabisa itu tinggal klik galang dana.
Terus isi kan.
kalau ada yang
Alasannya egois.
Saya mau punya sebuah komputer jinjing merek tertentu nih.
Nah, itu sebenarnya kalau dari segi bisa atau nggak bisa, bisa.
Cuma masalah apakah dia dapat donasi atau enggak itu masalahnya.
Karena kan nggak otomatis dia masuk ke Kitabisa terus tiba-tiba orang donasi kan.
Bahkan di Kitabisa tuh ada aja yang donasi buat biaya pernikahan saya.
Ada yang galang dana kayak gitu.
Cuma nggak ada yang donasi.
Yang paling banyak apa yang didonasi?
Kita campaign terbesar bangun masjid di Chiba, Jepang.
Itu komunitas diaspora kita mau bikin masjid karena udah selama ini nyewa gedung waktu itu.
Mereka galang dana 2 bulan 3,3 miliar totalnya.
Dalam waktu 2 bulan.
Dan akhirnya masjidnya ada?
Akhirnya masjidnya terbeli.
Perlu ada verifikasi nggak sih?
Artinya gini, kalian memfasilitasi orang yang mau ngasih sama orang yang butuh dikasih.
Nah, proyek ini butuh nggak akuntabilitas, transparansi misalnya hal-hal yang sifatnya good governance kayak gitu untuk kemudian dipertanggungjawabkan.
Bagaimana pola pertanggungjawabannya?
Jadi kalau di Kitabisa untuk penggalang dana ada dua tipe nih, Mas.
Organisasi atau individu.
Kalau organisasi ini kita minta aktanya.
Kemudian SK Kemenkumham.
Jadi dia yang organisasi yang terpercaya lah.
Makanya kayak PMI, Dompet Dhuafa, Rumah Zakat dan
Di Kitabisa ada.
Nah, yang kedua individu, publik.
Nah, yang publik ini sebenarnya kalau dia daftar, itu dia nggak otomatis masuk di kitabisa.com sebenarnya.
Tapi dia punya link yang dia bisa sebarin ke lingkaran terdekat dulu.
Jadi ibaratnya Mas Vito punya teman.
Di kantor yang lagi sakit misalnya nggak di cover BPJS.
Mas Tito pasti kan kalau galang dana nyebarin ke orang-orang terdekat dulu.
Jadi bantu nih si ini, kenal kan?
Nah, itu buat kami jadi salah satu proses verifikasi.
Karena didukung oleh orang terdekat.
Kita sebutnya peer funding.
Nah, ini ditambah sama kualitas konten, ditambah sama identitas yang kami cek.
Itu kami bikin sistem dan algoritma untuk mencari mana yang publik, mana yang verified, mana yang enggak.
Mana yang mau akhirnya dimunculkan di kitabisa.com.
Jadi ada beberapa proses filter gitu.
Nah itu kemudian pada akhirnya kalau misalnya terverifikasi kemudian dia bisa menggalang dana.
Dia bisa muncul di kitabisa.com.
Jadi dia sebelumnya tetap bisa galang dana.
Cuman galang dana ke orang terdekat dulu.
Tapi kalau dia muncul di kitabisa.com, kan Kitabisa juga ada donatur yang repeat gitu ya.
Yang balik lagi dan donasi.
Nah, itu kita hanya menampilkan yang memang sudah terpercaya lah ibaratnya gitu.
bagi sebagian orang
Bagi sebagian orang mungkin menganggap bahwa pola semacam ini adalah pola yang murni semata-mata filantropis dan social orientation movement gitu ya.
Tapi buat saya ini sebenarnya bisa saja gerakan yang sifatnya lebih revolusioner daripada itu.
Nggak perlu ada kehadiran negara.
Orang bisa ngurusin dirinya sendiri.
Masyarakat dengan sistem sel, sistem plasma gitu bisa mengatur, mengurus dirinya sendiri gitu.
Karena memang crowdfunding secara ideologi gitu kan mendemokratisasi akses pendanaan.
Jadi apa pun keinginan publik, asalkan publiknya setuju, mereka bisa bikin.
Di UK kita lihat banyak taman-taman tuh berdiri inisiatif masyarakat, Mas.
Jadi, wah ini kayak kita butuh bikin taman.
Patungannya sendiri bikin taman.
Di Turki bahkan terakhir revolusi.
Ya, Turki salah satu aktivis sempat mau bikin apa ya?
Iklan untuk mengekspos kegagalan pemerintah ke New York Times waktu itu.
Nah, mereka bahkan galang dana untuk beli space iklan.
Jadi banyak hal sih sebenarnya.
Kalau di Amerika paling populer sebenarnya untuk produk dan kreatif.
Nah, cuma untuk Indonesia at this stage kita ngerasa memang masih sosial dulu.
Tapi ke depannya inisiatif publik bisa.
Jadi yang paling sering tuh orang sakit.
Nah, itu poin saya.
Orang sakit itu kan diatur oleh undang-undang dapat.
Apa ya, dapat jaminan dari negara untuk bisa dibiayai.
Faktanya harus ada orang yang ngumpulin uang untuk membuat orang yang tadinya sakit jadi sembuh.
Karena kalau di Kitabisa biasanya keperluannya itu bukan yang basic kayak misalnya.
Sakitnya, pengobatan. Tapi lebih ke pengobatan, kemudian pasca operasi, atau lebih ke empati teman-teman aja sih.
Jadi ibarat kayak kita satu kantor ada teman yang kena apa gitu, penyakit apa.
Dan kita sebagai teman kayak patungan, yuk dong kita ringankan bebannya.
Itu paling sering sih, Mas.
Kadang anak sakit tuh sekarang banyak penyakit langka yang nggak di cover sama insurance.
Atau alat-alatnya, obat-obatnya.
Atresia biliar dan lain-lain. Itu paling sering di Kitabisa.
Jadi secara sistem sebenarnya dengan online ini lebih aman, Mas.
Ketimbang offline pakai rekening pribadi.
Isu atau bukan isu ya, apa namanya?
Ekses yang agak menyimpang.
Kita semua dengar cerita Cak Budi.
Bagaimana kemudian uang dikumpulkan sekian banyak ternyata.
Sesuai dengan ekspektasi pendermanya tentu saja gitu ya.
Beli mobil mewah, beli apa namanya gadget dan lain sebagainya.
Ya, jadi mungkin untuk kasus Cak Budi yang sering kami cerita juga adalah.
Beliau menggalang dana melalui dua pintu.
Yang pertama adalah melalui rekening pribadi yang disebar di Instagram.
Yang kedua via Kitabisa.
Nah, kalau yang rekening pribadi ini kan kita nggak pernah tahu berapa yang terkumpul dipakai buat apa.
Sedangkan kalau di Kitabisa, orang kalau galang dana di Kitabisa,
Dia kan mencairkan ke Kitabisa.
Nah, itu kita bisa minta update, minta report.
Nah, terbukti pada kasus kemarin, kita juga udah konferensi pers sama Bu Mensos waktu itu.
Bahkan Bu Mensos bilang ya ini justru ekses negatif.
Ketika orang menggalang dana pakai rekening pribadi.
Dan itu sama sekali nggak bertanggung jawab.
Kan orang bisa aja sebarin nomor rekening di mana pun kan, Mas.
Nah, kami justru membuat sistem yang membuat yang menggalang dana tuh relatif lebih bertanggung jawab.
Kenapa? Karena satu, kelihatan tuh berapa yang terkumpul, untuk apa.
Dan nanti dia bisa kasih laporan yang terkirim ke semua email donatur.
Jadi secara sistem sebenarnya dengan online ini lebih aman, Mas.
Ketimbang offline pakai rekening pribadi.
Nah, ini juga pasti sistemnya kami perbaiki terus.
Karena ada aja sih proposal-proposal yang fraud, yang dia memang berencana korupsi dan lain-lain.
Itu mengidentifikasinya gimana?
Biasanya kami ada laporan publik.
Jadi di Kitabisa pun ada laporkan kalau Anda curiga.
Biasanya ada tuh misalnya orang dia galang dana buat orang sakit, terus temennya.
Enggak, ini nggak sakit, dia nggak di rumah sakit kok.
Kami juga kerjasama sama jaringan relawan di daerah buat verifikasi.
Kalau politik bisa nggak? Kalau misalnya saya mau maju jadi bupati kabupaten tertentu gitu.
Yang terakhir pernah PSI waktu itu.
Partai Solidaritas Indonesia buat event ini dia rembuk nasional.
Tapi untuk calon spesifik belum ada.
Oke. Jadi tapi itu bisa?
Sebenarnya bisa, cuman kami belum memilih masuk ke sana.
Artinya kalau misalnya itu di propose tidak akan ter apa namanya tidak akan terapprove apa gimana?
Kalau digalang ya mungkin tidak akan kami approve lah ibarat kayak gitu.
Terus keuntungan Kitabisa dari mana?
Kan Anda juga harus dapat gaji kan sebagai CEO, ada berapa staff?
Ada 30 sekarang. Ada.
Kita sekarang, jadi crowdfunding itu sendiri kan bisnis modelnya ada biaya administrasi setiap donasi.
Sebagai biaya operasional lah.
Jadi ini sebenarnya apa namanya self sufficient juga ya sebenarnya.
Kita sebutnya social business lah.
Social business ya. Apa target selanjutnya kita bisa?
Target secara number sih kita alhamdulillah growing significant.
Ke 2016 kita hampir 8 kali lipat.
Nah, 2016 ke 2017 ini kita juga pengen growth-nya sama.
Cuman secara kualitatif kita tuh pengen ngelihat kita jadi top of mind untuk orang baik.
Jadi kita punya hashtag tuh orang baik.
Selama ini orang baik ini mungkin kalah berisik di sosial media.
Nah, sekarang dengan kitabisa.com dia bisa bikin macam-macam.
Dia mau bisa bikin penggalangan dana buat macam-macam.
Buat isu toleransi, buat isu rumah ibadah, buat anak yatim, macam-macam.
Sehingga kita bisa jadi top of mind.
Ketika orang mau bikin kegiatan positif.
Timi, sepanjang perjalanan lembaga Anda dan kawan-kawan nih dari
Yang paling menarik, yang paling menyentuh terkait dengan bagaimana ketulusan orang menyumbang.
Dan bagaimana orang membutuhkan dana akhirnya tercapai juga.

Masjid Tolikara di Papua terbakar.
Dan waktu itu sosmed tuh lagi heboh lah gitu.
Semua ngomongin tentang perpecahan.
Panji Pragiwaksono, stand up comedian, itu bikin di Kitabisa Masjid Tolikara.
3 hari 300 juta.
Dan dia membuktikan bahwa ini energi sosial media daripada caci maki, yuk kita bangun kembali.
Nggak peduli apa pun agamanya.
Jadi waktu itu yang nyumbang tuh juga bahkan banyak nama-nama yang non muslim juga ikutan menyumbang gitu.
Nah, itu untuk Masjid Tolikara.
Tahun 2016 gereja Samarinda terbakar gitu juga.
Bukan terbakar, kena bom ya waktu itu Gereja Samarinda.
Nah, itu yang galang dana juga seorang Buddhis gitu ya.
Yang dia galang dana, donaturnya juga dari berbagai kalangan atas nama kemanusiaan.
Nah, ini sebenarnya kan isu-isu toleransi yang sangat lagi-lagi happening ya.
Ternyata nggak ada jarak dan nggak ada pembatas nih antara manusia-manusia Indonesia gitu.
Itu untuk toleransi.
Kalau untuk cerita-cerita inspiratif lainnya, saya pikir banyak anak-anak muda, bahkan yang bikin penggalangan dana bisa sampai ratusan juta.
Contohnya di IPB, Institut Pertanian Bogor, itu ada seorang mahasiswi namanya Tasya Amanda.
Yang dia ngelihat seorang pedagang asongan di kampusnya pengen umroh tapi nggak ada duit.
Nah, biasanya kan kalau netizen ya udah dia cuman foto, eh kasihan nih gitu ya nggak bisa umroh.
terus sumbangkan ke rekening ini gitu misalnya

Nah, iya biasanya kayak gitu. Tapi kalau yang dia lakukan adalah dia buka kitabisa.com.
Dia bikin halaman campaign-nya.
Nama kampanyenya kitabisa.com Umrah Roger.
Targetnya awalnya cuma 30-an juta, terkumpulnya 130 juta.
Nah, kalau lebih kayak gitu semuanya akan diberikan kepada.
Jadi di manage sama si yang galang dana.
Jadi dia harus ngasih laporan kan ke donatur.
Nah, dalam konteks Roger ini pertama dia diumrohin.
Udah ada fotonya tuh dia di Tanah Suci.
Didaftarin ke haji.
Sama teman-teman juga bikin usaha kecil-kecilan lah sama Roger.
Sampai akhirnya Pak Roger ini bisa.
Apa namanya, bisa jadi pengusaha atau?
punya usaha lah istilahnya
Punya usaha lah ibaratnya.
Usaha ya dari tadinya ngasong ya.
Udah didaftarin haji tapi belum dapat giliran.
Belum berangkat ya.
Belum berangkat, betul.
Nah, tapi ini kalau kita lihat Kitabisa ini kayaknya ngurusin yang gede-gede aja.
Anak yang kemudian misalnya ya cerita-cerita klasik.
Bagaimana anak hidrosefalus.
Apa namanya, korban bencana pribadi gitu.
Atau orang yang lumpuh, disable, kemudian dan lain sebagainya.
Itu juga disentuh nggak?
Jadi gini Mas, sekarang kita nggak pernah menggalang dana atas nama Kitabisa.
Jadi kita Mengajak orang lain. Orang lain.
Jadi kalau ada isu kayak gitu biasanya kita blast ke kita sebutnya jaringan orang baik kita lah.
Ada nggak yang mau survei, yang mau galang dana untuk orang ini?
Nah, biasanya kalau ada mereka datang, mereka foto, mereka bikin story.
Mereka sebarin lagi ke sosial media.
Kami yang jadi apa ya, hubnya aja lah gitu.
Jadi PR kita sih masih mengedukasi publik bahwa sebenarnya kita juga bisa nge-support karya-karya lokal.
Berapa lama mulai dari membangun ini sampai kemudian akhirnya?
Ada orang yang mau berpartisipasi waktu itu?
Pokoknya 2013 Juli itu kita launching, sama sekali nggak ada traffic, nggak ada donasi.
Sampai akhirnya beberapa bulan kemudian saya pikir momentumnya yang Save Master tadi sih, Mas.
Jadi ketika sebuah sekolah anak jalanan bisa dapat ratusan juta.
Nah, itu mulai ada trust publik.
Baru ngeh, betul.
Jadi pas orang donasi, saya nyumbang 20 ribu, eh dapat laporan loh, dapat via email.
Belum pernah tuh orang nyumbang dapat feedback lah gitu.
Nah, itu yang kita bisa provide.
Nah, sekarang sih donatur kita udah 300-an ribu usernya ya.
Setengahnya yang pernah donasi.
300 ribu itu semua yang nyumbang atau semua yang punya inisiatif untuk?
Gabungan user, Mas.
300 ribu.
Itu bisa jadi partai sendiri tuh.
Partai orang baik.
Partai orang baik.
Timmy sendiri katanya dicalonkan untuk menjadi apa namanya pemimpin muda Asia versi Forbes.
Iya, salah satunya tahun lalu, Mas.
Tahun ini.
Sudah sih, Mas.
Itu gimana ceritanya?
Jadi tiba-tiba saya dapat email aja sih dari Forbes Asia sih, jadi bukan Forbes International.
Forbes Asia waktu itu email, ini ada beberapa nominasi, Anda masuk salah satunya.
Terus kayak 2 minggu kemudian tiba-tiba.
Dibilang udah masuk aja dan saya masuk di halaman Forbes. So.
Apa yang Anda rasakan?
Satu, pasti tanggung jawabnya jadi lebih besar dan alhamdulillahnya ngebangun trust lagi sih.
Orang naruh donasi di Kitabisa, dan ini ngebuktiin juga sebenarnya Kitabisa walaupun social business.
Kita juga commit untuk ngembangin teknologi yang kualitasnya internasional.
Karena kita sekarang punya 10 programmer yang kerja keras di Jogja untuk bikin engine Galang.
Dana, engine donasi.
Kenapa di Jogja?
Karena banyak talent juga yang bagus-bagus di Jogja dan CTO kita orang Jogja, jadi lebih gampang.
Dan di Jakarta lebih mahal kan?
Betul, jauh lebih mahal, betul.
Berapa sekarang rata-rata donasi yang masuk?
Per bulan ya, per bulan kita 5 sampai 6 miliar.
Miliar. Itu berbagai macam.
Berbagai jenis kasus. Paling tinggi memang nomor satu medis, orang sakit.
Yang kedua isu-isu agama.
Bangun pesantren, masjid, yatim, gereja.
Yang ketiga tuh baru pendidikan, lingkungan.
Sama ada kategori-kategori kayak hewan juga ada, Mas, dan itu lumayan growing.
Misalnya buat bikin shelter anjing dan Oke. B.
Yang dipakai sebagai wadah hukum apa? Yayasan?
Kita ada PT dan yayasan.
Jadi yayasannya untuk menampung donasi, PT-nya sebagai pemilik websitenya Kitabisa.
Nah, ini diregulasikan sebentar lagi akan.
Jadi kita udah koordinasi intens juga.
Kalau Kitabisa ini karena crowdfundingnya donasi ke Kemensos.
Kalau kita investasi baru ke OJK kan.
Nah, di Kemensos sendiri itu memang ada undang-undang tentang pengumpulan uang dan barang.
Dan Kitabisa sudah terdaftar dan mendapatkan izin.
Bayar pajak nggak?
Kita bayar pajak pasti.
bayar pajak ya
Pajak PT standar semuanya ikut.
Bahkan terakhir kita udah diaudit juga yayasan.
Alhamdulillah WTP sih.
Belajar tanpa pengecualian.
Wajar tanpa pengecualian.
Nah, akan bikin varian yang lain nggak?
Kitabisa sudah ada nih.
Apakah ada varian lain?
Katanya tadi apa namanya ini baru-baru isunya sosial.
Apakah ada akan masuk ke isu yang lain juga?
Sekarang sih kita fokus sosial karena marketnya sendiri sebenarnya masih banyak banget, Mas.
Jadi kalau zakat sendiri aja katanya potensi 200.

Karena pasti ada cara-cara yang lebih inovatif yang dibutuhkan.
Nah, kami pengen fokus jadi enabler lah.
Supaya Baznas, Rumah Zakat, Dompet Dhuafa bisa lebih banyak pengumpulan donasinya.
Nah, sekali lagi.
Kecenderungan untuk melakukan penyelewengan terhadap kepercayaan orang itu kan masih tidak besar.
Tapi masih ada di Indonesia gitu ya.
Nah, apa pesan Timmy dan apa antisipasi kita bisa sehingga hal-hal semacam ini ke depan tidak akan terjadi lagi?
Mungkin pesan buat donatur ya.
Kalau donatur, kalau dia donasi memang kami pun merekomendasikan ke lembaga.
Karena kalau lembaga itu kan mereka pasti sudah berbadan hukum, kemudian sudah diaudit gitu ya.
Nah, tapi pasti banyak juga orang yang pengennya langsung ke komunitas atau ke individu.
Nah, saran saya sih mungkin dibaca dulu story-nya.
Kemudian bahasa anak sekarang tuh dikepoin.
Ini komunitasnya beneran ada.
Harus disurvey, diriset dengan hati-hati dan cermat.
Jadi walaupun Kitabisanya juga sudah ada filter.
Tapi saya pikir juga lebih nyaman kalau kita donasi ke sesuatu yang kita direkomendasikan oleh teman gitu.
Jadi ada referensi dari orang yang kita percaya.
Nah, itu jauh lebih enak sih di Kitabisa.
Karena di Kitabisa pun banyak juga influencer yang galang dana.
Nah, itu kan lebih apa ya, lebih punya trust yang lebih tinggi ketimbang orang biasa.
Tapi sering dapat pengaduan nggak atau sering dapat keluhan nggak?
Artinya kan gini, Kitabisa ini kan sebenarnya bukan orang yang kemudian dapat uangnya gitu kan.
Kan orang lain yang dapat uangnya gitu ya.
Tapi kan tetap aja karena ada Kitabisa, orang kemudian berpikir pada akhirnya Kitabisa yang bertanggung jawab.
Sering nggak terima miskonsepsi kayak gitu?
Awalnya sering karena kita seakan-akan menjadi siang galang dana.
Tapi sekarang kita ada fitur pesan.
Jadi kalau donatur ngerasa, oh ini kok nggak ada update ya udah 3 bulan gitu.
Dia bisa langsung pesan terkirim ke campaigner.
Nah, kalau pesannya udah banyak, komplainnya banyak, itu biasanya kita follow up langsung.
Bahkan beberapa kasus.
Kita datengin langsung campaignernya.
Karena kita ngerasa ini ada sesuatu yang perlu.
Apa namanya syaratnya kalau sampai harus didatengin?
Didatengin, kami punya alat evaluasi sendiri lah ya.
Mungkin laporan publiknya, kemudian laporan dari dia ke donaturnya.
Apakah transparan, apakah detail.
Sama lebih kepada total donasi yang terkumpul sih.
Karena kan kalau misalnya.
Kalau banyak itu udah.
Biasanya kalau banyak kita juga lebih bertanggung jawab lah.
Maksudnya kita juga lebih hati-hati lah untuk mencairkannya gitu.
Karena kalau udah sampai miliaran apalagi ya kita kawal banget biasanya.
Ini akan menjadi apa namanya? Akan menjadi start awal.
Yang lain seperti Kitabisa udah ada beberapa crowdfunding semacam ini.
Ya, crowdfunding tuh bahkan waktu Kitabisa berdiri ada beberapa website lain.
Itu berteman nggak atau saingan? Berteman.
Teman, teman baik.
Tapi sayangnya mereka sudah berhenti beroperasi karena memang fokusnya ke industri kreatif.
Nah, ini memang.
Susahnya apa sih di industri kreatif, isunya apa lagi?
Jadi PR kita sih masih mengedukasi publik bahwa sebenarnya kita juga bisa nge-support karya-karya lokal.
Nah, dan dari segi jenis karyanya pun mungkin nggak kayak di Kickstarter di US gitu ya.
Misalnya udah siap buat pre-order.
Misalnya mau bikin tas gitu ya.
Saya donasi sekarang, 6 bulan lagi saya dapat barangnya gitu.
Nah, sebenarnya pengrajin kita juga ada yang kayak gitu.
Cuman terkendala di mungkin mereka belum berani untuk go public gitu misalnya.
Yang kedua, dari segi skala produksi.
Karena kan biasanya kalau crowdfunding industri kreatif tuh misalnya saya mau produksi berapa puluh ribu.
Baru saya butuh modal.
Nah, kalau di kita mungkin belum ada yang skalanya sampai segitu.
Nah, yang ketiga juga untuk mass production itu harus ke China.
Mungkin ke mana yang itu nggak semua orang berani untuk melakukan.
Beda sama film.
Nah, kalau film ini menarik.
Jadi film itu juga banyak donaturnya sebenarnya.
Cuman masih sangat segmented lah gitu.
Hanya beberapa teman-teman pekerja kreatif yang siap patungan.
Sedangkan mungkin kalau di luar negeri kesadaran untuk art dan culture itu lebih tinggi.
Sehingga kalau ada karya kreatif semuanya pada support.
Tapi di atas itu Kitabisa pun masih support.
Jadi Kitabisa ada kategori industri kreatif.
Jadi kalau orang mau bikin buku, bikin film, bikin
Masih bisa dikritik.
Timi, sukses buat Kitabisanya.
Mudah-mudahan lebih banyak orang yang terbantu.
Sekali lagi ini akan jadi warning buat negara.
Jangan-jangan kalau misalnya lembaga seperti ini semakin banyak.
Orang sudah lupa ada negara atau tidak.
Karena kita bisa saling membantu ya. Betul. Terima kasih sekali lagi. Sama-sama, Mas Vito. Makanya saya.
Mati. Beragam aksi kemanusiaan bermunculan di masyarakat, baik yang dilakukan.
Obyek yang menjadi target penerima bantuan.
Hadirkan salah seorang anak muda yang punya inisiatif tinggi.
Membantu sesama dan berani memegang amanah untuk menjadi perantara.
Nah, mulai kapan itu dilakukan?
Jadi memang background saya pribadi dulu waktu kecil.
Saya memang lahir di keluarga sederhana.
Dan untuk saya untuk dapat pendidikan sampai saat ini.
Sampai S2 itu perlu perjuangan yang cukup lumayan.
Jadi ngerasain susahnya gimana ya cari uang gitu.
Di sini saya tergerak di mana tergerak untuk membantu orang lain.
Mulainya dari mana?
Mulai waktu kecil itu karena memang dulu itu jadi pemulung.
Biasa tuh ada di belakang saya tuh banyak yang mulung-mulung juga.
Tapi yang udah renta-renta, yang tua-tua.
Nah, mulai di situ saya memang bilang sama ibu saya.
Kita nggak perlu nunggu jadi sempurna untuk kita nolong orang gitu.
Kalau kita punya, nggak perlu nunggu kita punya daging buat bisa ngasih makan orang.
Kalau memang kita bisa ngasih garam, ya kasih garam.
Bisa kasih sayur ya kasih sayur.
Setiap tingkatan yang kita bisa kasih ya kita kasih gitu.
Nah, saat ini kalau kita memang cuma bisa kasih garam ya kita kasih garam.
Jadi waktu dulu saya jadi pemulung.
Karena ada yang lebih susah lagi, yang tua renta lagi.
Mulai dari situ kalau misalkan banyak sampah-sampah yang didapat.
Biasa orang-orang kasih.
Karena mungkin saya masih kecil gitu.
Jadi nanti saya bagi dua sama orang yang tua-tuanya.
Katanya waktu mulung di salah satu perumahan elit.
Katanya Wahyu sendiri yang bisa masuk.
Yang lain pemulung nggak boleh masuk.
Iya, karena dulu yang lain.
Karena dulu itu saya itu yang paling kecil.
Jadi yang kecil mungkin kalau kecil.
jadi dianggapnya gak berbahaya
Masih kecil banget gitu.
Sampai besar, sampai kuliah waktu itu.
Nah, itulah dari misal kasih sampah terus kasih sampah.
Nah, ketika saya waktu sekolah SMA tergerak memang ini gimana caranya saya nolong orang ya.
Tapi nggak punya uang gitu.
Akhirnya ini saya inisiatif ngumpulin teman-teman di komplek.
Ngumpulin teman-teman yang di kampung itu digabung.
Ngajak temen yang di komplek yang sudah umurnya di atas saya, sudah kuliah.
Yang kuliahnya desain grafis atau apa yang kuliahnya untuk desain-desain.
Bisa ngajarin yang lain untuk bikin hasil karya gitu, macam-macam.
Ada yang bikin.
Ada yang kita bareng-bareng bikin gorengan.
Di gelas, di kaleng kaleng kaleng kaleng gitu.
Nah, itu kita kumpulin dananya.
Selama sebulan atau sebulan setengah jualan.
Itu semuanya kita sumbangin untuk acara santunan untuk anak-anak yatim dan janda-janda tua waktu itu.
Nah, dari situ mulailah bikin event-event.
Akbar, acara tablig akbar tapi sama santunan.
Itu sama teman-teman mulai dari mungkin sekitar 9 tahunan lalu gitu.
Waktu masih masih sekolah SMA.
Masih.
udah mulai berjalan
Udah mulai kayak gitu.
Alhamdulillahnya ketika saya ngadain acara santunan itu.
Berkah dari Allah ketika saya mau kuliah.
Tapi saya harus nunggu 4 tahun.
Tapi ketika setelah saya ngadain acara santunan itu.
Ternyata Allah kasih jalan yang lebih mudah.
Allah kirim perantara-perantara.
Hamba-hambanya Allah yang dermawan untuk bantu saya bisa kuliah.
Nah, ini kan banyak nih, Wahyu.
Banyak sekali orang yang kemudian meragukan.
Mulainya lembaga-lembaga.
Orang ragu kemudian untuk memberikan infak, sodako, dan zakatnya.
Kemudian ada orang-orang yang muncul yang kemudian menjadi perantara.
Kemudian kita mendengar ada kasus Cak Budi yang kemudian uang santunan itu dipakai untuk membeli kendaraan mewah.
Dan handphone mewah.
Tujuannya katanya untuk biaya operasional.
Tapi tetap saja orang merasa itu kenapa itu dilakukan ya.
Nah, itu yang kemudian orang melihat.
Wahyu dapat apa sih? Pasti dapat sesuatu deh. Saya.
Biar saya jelaskan runtutannya.
Dari awal saya belajar untuk nolong orang gitu.
Mulai dari kecil saya bilang saya bisa kasih sampah, saya kasih sampah.
Ketika saya sekolah SMP, SMA belajar bahasa Inggris.
Saya bisa bahasa Inggris, saya ngajarinnya bahasa Inggris.
Makanya sampai sekarang slogan yang saya bilang ke teman-teman saya itu.
Kita nggak perlu jadi pribadi yang sempurna untuk berbagi.
Kalau kita sekarang mau ngajarin bahasa Inggris, kita nggak perlu lulusan sastra Inggris.
Terus kita ngajar bahasa Inggris, kalau saya pribadi gitu.
Polanya kayak gimana? Yang dilakukan apa?
Misalnya saya nih, saya mau menderma nih.
Saya mau memberikan santunan.
Harus kenal dulu.
Harus kenal dulu.
Karena nanti kalau misalkan sampai sekarang ini hampir 12 9 atau 12 tahun kegiatan aktifnya ini.
Kalau dulu, oh kalau itu 2 tahunan kayak gitu.
Karena kalau dulu kan dana yang kita kumpulin cuma dari orang tua angkat, orang tua angkat kita gitu.

Orang tua angkat, dari Umi.
Dari Aba gitu.
Kita salurin gitu.
Tapi minta kalau dulu sistemnya gini.
Kalau misalkan ada yang susah, saya minta on the spot jadinya.
Umi, ini ada yang meninggal sebatang kara, Umi kasih ya.
Umi ini ada anak atau Kak Muhammad atau Habib atau Ustadz gitu.
Atau ibu atau bapak yang saya kenal doang.
Ini ada orang ini butuh buat bayaran sekolah anak yatim ini.
Silahkan kasih langsung.
On the spot kalau dulu.
Nah, setelah kenal di teman-teman S2 di ITB.
Jadi kita bikin itu ada di pad kita.
Jadi di pet itu grup-grup yang kenal.
Menggunakan sosial media sama chatroom aja gitu.
Nah itu, nah pet kan nggak semuanya ada teman-teman yang ada doang.
Pet pun yang orang-orang yang distribusi doang.
Kadang-kadang malah saya posting di Path itu mereka pada protes.
Wahyu, tolong ya laporannya japri aja.
Karena saya laporan tuh di pad kan saya buat detail.
Misalkan kayak misalkan kayak.
Jadi selalu nih, saya punya uang 100 ribu.
Saya kasih ke Wahyu.
Wahyu akan mendistribusikan uang 100 ribu itu kepada siapa?
Itu langsung dikasih tahu.
Ini Pak 100 ribunya uangnya dibeliin apa kepada mereka.
Di foto terus dikirim ke saya.
Itu kita mulai itu kalau sekarang itu semenjak ada teman S2 itu.
Kalau dulu kan anak-anak yatim itu kita sekedar bantu.
Kita adain event, kita on the spot, ada yang butuh kita bantu.
Setelah S2 ini kan kita belajar manajemen, mengatur bagaimana.
Nah, itu akhirnya manajemen itu bukan cuma untuk bisnis dunia doang gitu.
maksudnya untuk kehidupan untuk kita
Kehidupan untuk nanti bekal di akhirat pun saya manajemennya saya bikin bagus.
Oh, dulu anak yatim bantu sekedar-sekedarnya.
Tapi kan mereka butuh uang setiap bulan gitu.
Mereka butuh uang saku setiap hari untuk sekolah gitu.
Nah, saya bikin itu sama teman-teman grup sendiri.
Itu namanya program satu orang satu anak yatim.
Nah, misalkan nanti bapak mau kasih anak yatim.
Itu saya nggak mau diterima.
Nggak terima transferan.
Sebelum dikirim data anak yatim lengkap.
Saya kirim ke Bapak berikut fotonya.
Kelas berapa ininya.
Kirim ke Bapak.
Ini program Satu Orang Satu Anak Yatim.
Kalau TK 100 ribu.
kalau sd satu ratus lima puluh
Kalau SMA 250 ribu gitu.
Kalau kuliah 300 ribu.
Dan kita kasih kirim foto, data lengkap.
Baru misalkan Bapak sebagai teman saya, baru Bapak bisa transfer.
Dan Bapak nggak bisa transfer sebelum data itu masuk.
Dan setelah data itu masuk.
Kita kasih tahu ini datanya sudah lengkap.
Alamat rumahnya sudah lengkap.
Nomor rumahnya sudah ada.
Kapan pun tanpa sepengetahuan kita mau dicek rumah anak yatimnya.
Transferannya berkurang 10.000 atau 20.000.
jadi kayak gitu
Nah, ketika oh ya udah yuk percaya.
Dia kirim uang 250 ribu.
Nanti bulan ini 250 ribu sebulan.
Nanti difoto sama anak tim 250 ribu.
Nah, itu dikirim lagi ke Bapak.
Nah itu udah tenang.
Jadi kamu nggak sama sekali nggak pernah mengambil apa pun dari uang derma itu?
Jadi memang semuanya harus dilaporin gitu.
Tapi operasionalnya gimana dong?
Itu alhamdulillah.
Harus ada transport.
Ada kamu harus ada pulsa.
Ada macam macam kan?
Nah, itulah makanya ketemu di teman kuliah itu.
Untuk kayak misalkan untuk operasional anak-anak.
Itu mereka sudah ada budgetnya sendiri.
Yang tim blusukan itu.
Udah ada budgetnya sendiri.
Alhamdulillah ada Mbak Sisi.
Dan keluarga Basisi Permadi.
Dan keluarga besarnya.
Memang mereka memang mendermakan uangnya.
Untuk operasional anak-anak yang keliling.
Jadi memang kayak
Jadi bukan untuk santunan.
Tapi ini untuk operasional. Ini jadi memang.
Jadi amanahnya beda.
Ada mungkin bapak amanahnya satu orang.
Amanahnya untuk kas ini boleh ya untuk operasional.
Nah, itu kalau untuk operasional.
Itu kita bikin laporan.
Laporannya sebulan-sebulan ya.
Atau misalkan ini ya.
Misalkan berapa rupiah sejuta ya.
Oh ya ini ya udah ya.
Dipakai anak yatim yang ini.
Untuk bensinnya 50.000.
Untuk ini 100 ribu.
Nah itu untuk operasional.
Jadi kalau misalkan untuk yang mereka yang nyumbang yang lain.
Ya mereka udah sesuai budgetnya mereka masing-masing gitu.
Sampai kadang-kadang kan itu kan kalau misalkan temen transfer.
Atau misalkan 10 juta atau 5 juta.
Kan ketika narik uang ada adminnya.
Itu kita nggak dibebankan sama teman.

Itu saya minta sama teman yang lain.
Misalkan kayak Mbak Sisi atau Refki.
Eh, ini ada adminnya dalam waktu setahun.
Adminnya misalkan 6 juta.
Nah, itu jadi saya mintanya ke.
Sampai 6 juta ya?
Saya minta ke personal.
Mau nggak nutupin adminnya?
Ke mereka.
Jadi kita meeting ketemu.
Di cafe di mana kita meeting.
Ini kalau saya.
Orang kalau misalkan suruh temen.
Kalau suruh transfer 105 ribu.
Nanti iya kalau kepake.
Nah, lebih baik udah kan kita sistemnya cash in cash out nol.
Jadi kalau transfer 100 keluar 100.
Nah, akhirnya dengan kesepakatan.
Ditutup sama teman yang khusus nutup untuk admin.
Jadi kayak gitu.
Nah, ini akan ke mana nih?
Manajemennya seperti apa nanti ke depan?
Apakah akan begini terus?
Ini udah sampai hanya Jakarta atau Bekasi saja?
Bekasi, Bogor, ada yang masuk Depok.
Ada yang sampai ke Sukabumi gitu.
Jadi memang kita sisir kampung.
Kalau ditanya untuk sistem dan manajemennya gitu.
Kamu nggak rencana maksudnya bikin lembaga gitu?
Memang saya sering mention di
Nanti ada follower tapi saya lock.
Kenapa di lock?
Supaya maksudnya kan itu kan kegiatan-kegiatan sosial.
Kalau memang ada yang follow.
Tapi ketika nanti mereka udah lihat postingan saya.
Sampai saat ini kami tidak menerima sumbangan secara umum.
Takut amanah ada yang keselip.
Biasanya gini.
Kalau akun Instagram apa namanya penerima derma yang lain itu biasanya terbuka dan mereka.
Karena kalau misalkan ada amanah orang yang nggak saya sampaikan.
tanggung jawabnya di kamu
Tanggung jawabnya dunia akhirat.
Jadi itu yang bikin saya.
Insya Allah sampai mati.
Kamu berapa orang sekarang?
timnya delapan belas orang
Kan selama hayat masih dikandung badan, sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bermanfaat untuk
Orang lain gitu.
Dan memang untuk berbuat baik ya, selama saya masih hidup saya akan berbuat baik sesuai dengan.
Kapasitas dan kemampuan saya.
Saya tidak menerima sumbangan secara umum karena saya takut amanah.
Takut ada yang transfer keselip.
Saya takut dosa.
Karena selama ini kalau misalkan ada orang.
Transfer tuh saya lupa aja.
Itu saya kebingungan.
Apalagi kalau orang transfer banyak itu saya nggak mau.
Jadi saya sampai saat ini dan insya Allah sampai seterusnya saya lebih nyaman.
Ada teman yang transfer.
Saya laporin secara detail ke mereka.
Alhamdulillah sudah berjalan hampir 9 tahun, 12 tahun, mereka jalan orangnya segitu-gitu.
Ini nggak lebih dari 20-30 orang.
Terima kasih, Wahyu, atas.
Waktu dan kesempatan. Ya.
Sejatinya, tradisi berderma adalah bagian dari kultur gotong royong yang telah mendarah daging di tanah air.
Inilah tradisi yang mampu menjadi obat mujarab ketika penyakit kerawanan sosial mendera masyarakat kita.
Sejalan dengan itu, tradisi bernilai filantropi ini tidak terkikis sedikit pun.
Meski kemajuan teknologi disebut-sebut mendorong perubahan budaya dan interaksi antar manusia.
Kenyataannya teknologi justru menjadi bahan bakar bagi konsep berbagi yang lebih masif.
Yang menjaring banyak orang untuk ikut terlibat.
Bahkan pengalaman menunjukkan tren filantropi digital kian mampu banyak menyentuh dan berkontribusi memperbaiki taraf hidup mereka yang tak mampu.
Maka tak salah kiranya jika harapan terciptanya keadilan sosial bisa dibangkitkan jika kita mampu terus memupuk tradisi berbagi ini.
Meski demikian, ada baiknya kita konsisten juga memegang prinsip tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah.
Faktanya puluhan triliun dana filantropi yang terkumpul di tanah air belumlah mampu berperan besar dalam mengatasi kemiskinan dan keterbelakangan.
Maka luruskanlah niat dalam berbagi untuk tidak membiarkan banyak orang terus menengadahkan tangan di bawah.
Demikian AFD Now malam ini, saya Alvito Dinova Gintings. Sampai jumpa.